Maaf, Mas. Maaf, nggak sengaja.
Eh, Pomumun.
Kalau rumahnya kosong, ibunya nggak ada di rumah.
Pintunya jangan dibuka.
Biar saya nggak teriak-teriak nawarin bakso.
Mak pulang dulu ya.
Jangan lupa ntar lo keliling jualin tuh kerudung.
Nanti ada yang jualan juga selain emak gimana?
Di kampung ini cuma emak ini percaya sama Bu Ika.
Kan kalau laku lumayan daripada lo cuma duduk-duduk doang.
Tati gak cuma duduk-duduk doang kok, Mak.
Tati duduknya sambil nonton TV.
Udah, mak pulang dulu ya.
Kalau gue lagi.
Mas, ke Jalan Rawa Bebek 4 mau?
Baso, baso.
Saya sudah berhenti.
Kang Tisna jualan bakso?
Kata bapak saya, nyari nafkah itu jangan satu macam aja.
Jangan cuma ngojek aja.
Maaf, kalau begitu saya tidak jadi beli.
Kalau saya kasih diskon setengah harga, mau?
Tunggu sebentar ya.
Saya mau ambil mangkok buat bunga sama bapak.
mas kau dari nanti
kalian mau keluar sekarang ya
Maaf nggak sengaja.
Bang.
Eh, Pomumun.
Pok, kok warungnya pindah ke sini?
Iya, yang di sono dibangun, makanya pindah ke sini.
Lu jualan bakso?
Pok, bisa nggak nanyanya yang lain selain lu jualan bakso?
Yang nanya gitu udah banyak.
Potati, Bang Iman, Bu Nani, Bu Nur, dan semuanya nggak ada yang beli.
Kecuali Bu Nur.
Itu juga setelah saya kasih diskon.
Eh Tisna, biar gua nanya yang lain-lain.
Gue juga gak bakalan beli bakso lu.
Ongkosnya 10.000.
Kalau deket harusnya Mbak jalan kaki.
Kalau ada tukang ojek, kenapa saya harus jalan kaki?
Tis, orang dagang itu kudu sabar.
Soal nggak laku sih wajar.
Apalagi baru pertama kali.
Gue dulu juga begitu.
Mpok dulu pernah keliling jualan bakso juga.
Mantap kau, Tis.
Jadi juga kau jualan bakso.
Ah, paten kau.
Buatkan dulu buat aku, satu mangkok, dua mangkok.
Eh, tukang ojek.
Biar pembagiannya adil, kita ketemuan saja untuk membicarakannya di tempat biasa.
Terserah kau sajalah.
Mau di kafe karung goni atau kafe tali plastik pun tak masalah buat aku.
Oke, sampai ketemu.
Eh, Pur, Pur, Pur.
Antar dulu aku ke tempat kawanku.
Kau masih marah persoalan tempo hari itu?

kau kena tipu itu
Aku kan sudah kembalikan motor kau.
Nganterinnya jauh, dekat, apa sedeng?
Ah, banyak bicara kau.
Pak, eh.
Tis, lu jualan bakso?
Iya, Babe mau beli.
Siapa yang mau beli?
Lu jualan bakso?
Ya elah.
Pakai ngambek, etis.
Sini, gua beli.
Tapi bayarnya setengah ya.
Waalaikumsalam. Potati, baru saya mau ke rumah situ.
Pak Wiro mau ketemu saya?
Ada perlu apa?
Cuma mau nawarin kerudungnya Bu Ika.
Asal tau aja ya, cuma saya loh yang dipercaya jualin kerudungnya Bu Ika.
Potati ada perlu apa sama saya?
Gak ada perlu apa-apa.
Gua kagak tahu enak apa kagaknya.
Kok nggak tahu?
Babe kan udah makan baksonya.
Lah kalau cuma semangkok?
Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tapi mau jualan kerudung. Potati telat. Ibu Nur udah beli kerudung juga.
Bukan, tapi uang jatah beli kerudungnya sudah terpakai.
Tis, kalau kata gua, biar bakso lo banyak yang beli, lo kudu mangkal.
Iya, tadi juga Bang Patar bilang begitu.
Lu gimana sih? Yang ngomong begitu tadi kan gua, bukan si Patar.
Waalaikumsalam. Gimana, Ti? Kerudungnya laku?
Kok kagak? Kan kerudungnya bagus-bagus. Lo kali jualannya kagak bener. Ah.
Kok emak malah marahin Tati? Seharusnya emak marahin yang nggak mau beli.
Habis. Enak juga.
Bang, beli satu.
Maaf, kebiasaan ngojek.
Beh, uangnya. Gua lupa.
Uang banyak, bayarnya cuma setengah.